Beras ini diimpor dari India, Pakistan, Myanmar, Vietnam, dan Thailand.
Jokowi mengklaim beras impor tidak akan mempengaruhi harga beras di pasar domestik sebab beras impor akan digunakan sebagai cadangan beras pemerintah atau CBP.
Sehingga Bulog, Badan Pangan mempersiapkan.
Diri dengan memperkuat cadangan berasnya. Jangan sampai nanti pas sudah musim kering panjang, kita bingung mau beli beras ke Thailand, ke Vietnam, ke India, ke Pakistan, barangnya nggak ada. Ini yang kita hindari.
Karena El Nino tidak hanya di Indonesia saja, di negara-negara itu juga terjadi. Sehingga itu mengantisipasi. Dan itu tidak mengganggu harga gabah petani.